Berkunjung ke Kendari, Sulawesi Tenggara, rasanya tak lengkap jika Anda belum mencicipi sinonggi.
Sebagai menu makan siang. Sinonggi adalah makanan berbahan dasar sari pati sagu. Masyarakat Kendari.
Khususnya suku Tolaki, punya tradisi mosonggi alias makan sinonggi. Biasanya digelar saat
Ada kumpul keluarga atau ada hajatan. Cara makannya juga cukup unik, tinggal jepit sinonggi dengan dua
Sumpit, lalu digulung dan dipindahkan ke piring. Sinonggi adalah makanan pokok suku Tolaki.
Masyarakat setempat percaya sinonggi bisa membuat perut lebih lama kenyang karena kandungan.
Karbohidrat dalam sagu lebih kompleks dan lebih lama terurai daripada nasi. Selain itu, sagu juga
Tidak bikin gemuk meski dimakan dalam jumlah banyak.
Sering, kebiasaan tiap hari makan sinonggi, kita kan orang Tolaki. Ya enak, kenyal-kenyal. Saripati.
Sagu dikentalkan dengan cara menyiramnya dengan air dingin, setelah itu disiram dengan air panas.
Dan diaduk secara perlahan sampai mengental seperti lem dan siap untuk disajikan. Nah, ini bro.
Makanan kita udah datang, bro. Oh, kita jauh-jauh ke Kendari cuma makan cendol. Kok cendol?
Ini namanya sinonggi, bro. Makanan khas Kendari dari suku Tolaki, bro. Nah, di sini tuh ada istilahnya,
Bro. Kalau makan sinonggi pakai tangan duduk di lantai namanya mosonggi, bro. Sepertinya.
Pernah makan itu. Pernah ya? Di mana? Purwakarta, Jawa Barat. Oh iya. Loh, hei, itu bukan. Itu Maranggi, bro.
Oh, sate Maranggi. Sate itu. Aku pikir sama. Bro, bro.
Udah, daripada pusing, kita makan aja ya, kita hajar ini. Oke, jangan lupa lepas masker. Ayo, Bu. Oh iya, nggak bisa masuk.